Direktorat Tindak Pidana Tertentu Bareskrim Polri menyelidiki dugaan tindak pidana sabotase.
Dalam peristiwa pemadaman listrik massal yang terjadi 4 dan juga 5 Agustus lalu.
Polisi akan menggandeng para pakar dalam investigasi mendalam dugaan tindak pidana sabotase tersebut.
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Dedi Prasetyo menyatakan tim investigasi Bareskrim.
Sudah mulai bekerja sejak kemarin.
Informasi awal berasal dari hasil keterangan 4 pegawai UPT Ungaran Semarang.
Yang menangani lompatan listrik atau flash di Tower 434 435 di Desa Malon.
Kecamatan Gunung Pati, Semarang, Jawa Tengah.
Selanjutnya, tim investigasi akan mencari faktor utama penyebab terjadinya pemadaman listrik.
Apakah disebabkan oleh faktor alam berupa pohon yang menutupi tower 434 dan 435 ini?
Atau murni faktor teknis serta kemungkinan faktor perbuatan melawan hukum.
Meski berdiri sendiri dan tidak terkait dengan tim teknis PLN,
Karopenmas Divisi Humas Polri menegaskan tim investigasi Bareskrim.
Akan terus berkoordinasi dengan PLN Pusat sepanjang penyelidikan berlangsung.
Olah TKP, kemudian melakukan interview kepada pegawai-pegawai yang pada saat itu bertugas di UPT Ungaran.
Yang bisa mengetahui secara langsung.
Kemudian juga masih terus menelusuri.
Tidak kemungkinan juga.
Nanti akan berkoordinasi dengan tim teknis dari PLN.
Kalau misalnya perlu dialog dan interview lagi akan dilakukan itu.
Yang jelas keberadaan tim Bareskrim untuk betul-betul mencari secara terang benderang.
Apa yang menjadi faktor penyebab utama blackout dan juga mendalami apakah ada unsur pidana di situ.